Menteri Dalam Negeri Cahyokumolo menyerahkan soal pengganti kursi DKI 2 ke partai pengusung.
Pemerintah tak ikut campur soal siapa yang akan mengganti Sandiaga Uno sebagai wakil gubernur DKI Jakarta.
Cahyo mengatakan pemerintah menunggu keputusan partai pengusung mengenai nama pengganti Sandiaga.
Partai pengusung harus menentukan satu nama yang diputuskan di paripurna DPRD untuk mengganti Sandiaga Uno.
Cahyo menambahkan sesuai dengan Undang-Undang Pemilu, pejabat negara yang mencalonkan diri menjadi presiden atau wakil presiden tidak harus mundur dari jabatannya.
Tapi pejabat yang bersangkutan harus mengajukan cuti selama masa kampanye.
Soal mau diambil dari partai mana itu bukan wenang pemerintah.
Yang penting itu kewenangan partai pengusung Anies dan Sandiaga.
Diputuskan di DPRD.
Kemudian DPRD mengirimkan nama ke Pak Presiden lewat Mendagri.
Udah itu aja, simple.
Sebenarnya Sandiaga tidak harus mundur.
Tapi dia kan minta mundur.
Lalu kami serahkan pada partai pengusung.
Aturannya setelah pengumuman resmi dia sebagai capres, cawapres.
Jangka waktunya tidak boleh melebihi 18 bulan.
Dari masa jabatan.
Kepala daerah.
Partai Keadilan Sejahtera dipastikan mengisi kursi Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Yang ditinggalkan Sandiaga Uno untuk berlaga di Pilpres 2019.
Hal itu diungkapkan Gubernur Anies Baswedan pada Kamis pagi.
Anies menyebut bahwa proses politik antara dua partai pengusung Anies Sandi.
Yakni Partai Gerindra dan Partai Keadilan Sejahtera.
Telah menyepakati akan memberikan kursi wakil gubernur DKI Jakarta.
Kepada Partai Keadilan Sejahtera.
Kader PKS yang akan menggantikan Sandi masih belum diputuskan.
Karena menunggu rapat paripurna DPRD DKI Jakarta.
Untuk penetapan pemberhentian Sandiaga Uno sebagai Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Harusnya pagi ini yang melepas Wagub.
Partai pengusungnya hanya dua, yaitu Gerindra dan PKS.
Lalu setahu saya sudah ada kesepakatan antara Gerindra dan PKS.
Bahwa yang mengusulkan nanti adalah PKS.
Jadi kita lihat.